Baik, Kak. Aku akan pergi dari rumah ini.
Tapi perlu kakak ingat, kakak itu adalah seorang pemimpin.
Kakak harus amanah.
Kakak gak boleh ngelakuin kejahatan yang terang-terangan, Kak.
Kakak pemimpin yang fasik.
Aku takut ini adalah salah satu tanda-tanda akhir zaman.
Karena kakak adalah salah satu orang yang diberi petunjuk.
Neng mau ke mana malam-malam? Temenin kita yuk. Bu Haji, ke mana buru-buru?
Amat. Ih, lepasin nggak? Temenin yuk, Malam. Kalian bakalan saya laporin ke polisi. Kenapa kok? Cuma gue ngajak have fun doang, kok lu ngelapor polisi segala sih?
Jangan ganggu mereka.
Kita cuma mau minta temenin mereka doang.
Heh, asal lu tahu ya, minuman keras itu haram.
bangun bangun bangun
Aisyah nggak apa-apa.
Alhamdulillah nggak apa-apa, Pak.
Sepertinya desa ini mulai rawan, Pak.
Ya udah kalau gitu saya anterin pulang ya.
Keluar.
Ada apa ini? Kenapa?
Memimpin kepala desa di sini, desa ini semakin hancur.
Kemaksiatan merajalela.
Tempat usaha maksiat makin banyak.
Betul, gadis-gadis di sini sudah gak aman.
Banyak penjudi, lelaki hidung belang.
Kita ini sudah jadi kayak sarang perampok.
Kita ini jadi sarang pengemis.
Hei, kalian jangan protes.
Saya ini kepala desa di sini.
Dan kalian sendiri yang telah memilih saya.
Tapi kamu telah membohongin kami.
Kami tidak mau desa kami dipimpin oleh seorang yang fasik.
Orang yang telah terang-terangan berbuat kejahatan.
Merupakan tanda-tanda akhir zaman.
Kami merasa tertipu.
Ibu tidak amanah.
Kami ingin ibu turun dari jabatan kepala desa.
Oh, jadi kalian mau protes?
Kalian ini benar-benar warga yang bodoh.
Dulu kalian yang memilih saya.
Kenapa sekarang kalian ingin menurunkan saya?
Kami pikir kamu akan membuat hidup kami makmur dan sejahtera.
Dasar pemimpin fasik.
Bu Notong pemimpin yang fasik. Fasik.
Diam kalian semua.
Kalian jangan berani macam-macam.
Tidak ada satu orang pun yang bisa menurunkan saya.
Atau kalian akan menerima akibatnya.
Udah, turun aja.
Ada apa ini ribut-ribut?
Turunkan Bu Ratna.
Kami tidak mau dipimpin oleh pemimpin yang fasik.
Mending sekarang lo semua bubar.
Lo tahu siapa gua kan?
Gue gak bakal mikir dua kali buat nyakitin lo semua.
Ini semua pasti kerjanya Aisyah.
Sekarang warga desa mana ngerti soal pasir.
Jangan sok manis deh.
Mulai sekarang, kamu pergi dari rumah ini.
Karena aku nggak mau tinggal satu rumah sama pengkhianat.
Dan orang yang gak mau mendukung aku.
Eh, pasti lu kan yang udah bikin warga protes sama kita.
Ya Allah, Kak.
Biar bagaimanapun ini adalah rumah peninggalan almarhum ayah dan ibu.
Aku berhak tinggal di rumah ini, Kak.
Tapi aku ini anak paling tua dan aku yang paling berkuasa.
Kamu itu udah mencoreng nama baik aku.
Kamu keterlaluan tau gak?
Pergi kamu dari sini. Pergi!
Baik, Kak. Aku akan pergi dari rumah ini.
Tapi perlu kakak ingat, kakak itu adalah seorang pemimpin.
Kakak harus amanah.
Kakak gak boleh ngelakuin kejahatan yang terang-terangan, Kak.
Kakak pemimpin yang fasik.
Aku takut ini adalah salah satu tanda-tanda akhir zaman.
Karena kakak adalah salah satu orang yang diberi petunjuk.
Sekali lagi kamu bilang aku pemimpin fasik, aku robek mulut kamu.
Lo jangan bikin bini gue marah ya.
Apa yang kita lakuin itu bukan urusan lo.
Mending sekarang lo pergi, Gi.
Nah, ini rumah kontrakannya Aisyah.
Rumah ini kosong.
Kamu boleh ngontrak di sini dan kamu boleh bayar kapan aja kamu suka.
Alhamdulillah, makasih banyak ya, Bu.
Insya Allah bulan depan saya akan bayar.
Kamu tuh sangat baik, tidak seperti
Kamu.
aku juga kak
aku juga kak
aku juga kak
aku juga kak
aku juga kak
aku juga kak
aku juga kak
aku juga kak
aku juga kak
Terpaksa ibu bicara gini sama kamu.
Saya juga sedih sama kelakuan kakak saya.
Kakak saya itu adalah kepala desa di sini.
Tapi dia nggak bisa jadi pemimpin yang amanah.
Saya rasanya malu, Bu.
Saya pengen minta maaf sama warga sini.
Doakan terus kakak kamu ya, Aisyah.
Semoga aja Allah memberikan hidayah.
Biar kakak kamu sadar, dia menjadi pemimpin hanya untuk memperkaya dirinya sendiri.
Kades kita keterlaluan ya. Sejak Ratna jadi kades dan campur tangan Bayu suaminya, semua jadi kacau.
Betul, mana Ratna pakai uang warga. Kalau tempat maksiat, jadikan desa ini desa pengemis.
Kades kita terang-terangan mengajak warganya bermaksiat. Kades bermaksiat terpilih.
Astagfirullahaladzim.
Aisyah, kakak kamu keterlaluan. Dia telah membohongi kita. Sejak dia jadi kades, warga ini jadi hancur.
Kami udah nggak percaya lagi sama kamu. Kamu bilang mau ngingetin kakak kamu, tapi mana buktinya?
Kamu sama aja kakak beradik. Kakakmu tuh munafik tahu, sama kayak kamu.
Kami juga tidak percaya lagi. Uang kami diperas, suruh bayar uang ini, uang itu. Gak ada kesejahteraan semenjak jadi kepala desa.
Iya, anak gadis.
Kami dipaksa jadi wanita penghibur. Anak dan orang tua kami dijadikan pengemis.
Masya Allah, ibu-ibu, bapak-bapak. Sebelumnya saya mohon maaf. Tapi saya udah bicarakan hal ini sama kakak saya.
Bohong. Kamu tuh pasti ngambil keuntungan dari posisi kakak kamu sebagai kepala desa.
Ya kan?

Ya Allah, ini ibu-ibu pada ke mana ya? Jam segini belum datang.
Assalamualaikum, Bu Dewi.
Bu, saya mau nanya, kenapa ya kok ibu-ibu pada belum datang?
Padahal seperti biasa kita selalu mengadakan taklim.
Semua udah gak percaya lagi sama kamu, Aisyah.
Nasihatin kakak sendiri aja nggak bisa.
Ya Allah, kenapa jadi kayak gini ya?
Udahlah Aisyah, ibu-ibu gak bakalan mau ngaji lagi sama kamu.
Pak Kepala Sekolah, kenapa ya kok ada di luar padahal ini masih jam belajar?
Semalam kita dapat musibah.
Sekolahan kita atapnya pada rubuh.
Makanya anak didik kami saya pulangkan.
Masya Allah, tapi nggak ada korban jiwa kan, Pak?
Alhamdulillah nggak ada, Aisyah.
Maaf Pak, memangnya nggak ada dana untuk renovasi sekolah?
Sebenarnya dana itu udah turun sebulan yang lalu.
Tapi dana itu masih ditahan sama Bu Kades.
Ini nggak bisa dibiarin, Pak.
Kasian murid-murid pasti bakalan celaka.
Kita harus minta dana itu, Pak.
Kami sudah berulang kali untuk minta dana itu.
Tapi Bu Kades selalu aja ada alasan.
Mungkin Aisyah bisa bantu kami.
Kasian anak didik kami.
Sampai jumpa.